Saya mau menginfokan kalau kami sudah mendapat kabar kalau Bu Catherine sudah dipindahkan ke ruang rawat inap, Pak. Makanya.
Kami mau minta izin Pak Nino buat jenguk ke sana. Apa boleh, Pak? Ya Allah, aku juga lupa. Aku belum sempat jenguk.

Aku bilang mau adopsi Naila di depan Ibu Lastri, terus di depan calon orang tua angkatnya Naila. Ya gimana saya entah kenapa.
Juga pasti ngerasain hal yang sama. Kamu kok bisa tahu perasaan aku? Hey, aku kan suami kamu. Aku bisa ngeliat dari mata kamu.
Tadi pas kamu dari toilet kamu balik lagi.
Kamu ngasih tahu ke aku kan?
Ada orang yang mau adopsi Naila.
Mata kamu tuh berbicara.
Mata kamu tuh bener-bener kelihatan kayak takut.
Dan di saat yang sama.
Aku ngerasain hal yang sama.
Aku gak mau banget kehilangan.
aku gak mau
Walaupun sekarang kondisi aku belum fit.
Aku masih di kursi roda.
Kepekaan aku akan perasaan kamu.
Gak akan pernah berkurang.
Dan sekarang aku tuh benar-benar berharap banget.
Ibu Nining nanti hatinya lebih terbuka.
Lebih percaya sama kita.
Untuk adopsi Naila.
Naila udah panggil kamu ibu.
Ya nggak sih?
Dan secepatnya Naila bisa tinggal bareng sama kita.
Kita harus ketemu Andin.
Mungkin sedikit konsultasi sama Andin.
Karena kan Andin dulu sempat.
Walaupun Rena kan anak kandungnya Andin juga.
Aku juga udah gak sabar pengen.
Ceritain ini ke Andin.
Yaudah kalau begitu sayang.
Sekarang kita jenguk Catherine ya.
Tadi Randy udah kabarin kalau Catherine udah dipindahin ke ruang rawat inap.
Kenapa sih kok kayaknya lagi gelisah banyak pikiran gitu?
Kamu kenapa sih, Mirna?
Saya agak giddy gitu ngeliat apa.
Apa sih bahasa Indonesia giddy tuh kayak agak ikutan.
Ini waktu kayak lama banget.
Ini jamnya juga lama banget muternya.
Saya mau nungguin ini loh, Bu.
Rena pulang sekolah kan mau jemput.
Gak biasa nungguin Rena pulang sekolah aja.
Perasaan dulu waktu di TK nggak gini-gini.
Dulu waktu TK kan saya masih nungguin di sekolah.
Nah, ini sekarang udah SD.
Apalagi tadi pas kita datang ke sekolah tuh ada teman-temannya Rena tuh pada ngeledekin Rena kan.
Nah, ini saya mau tahu, Bu.
Waktu kita udah pulang, kan Rena sono sendirian no.
Nah, pengen tahu tuh masih digangguin lagi apa enggak gitu, Bu.
Aduh, nggak digangguin kali, Mbak.
Biasa lah.
Mungkin naksir Rena.
Pasti banyak yang suka lah temen-temen cowoknya ya kan.
Gak ada naksir naksiran.
Saya aja dulu pacaran waktu kuliah. Tuh.
Nggak boleh jaga ngomongnya.
Jangan sampai ada Rena ngomong gitu naksir-naksiran masih SD.
Ya kan suka gitu, Bu, bukan naksir.
Ya udah tenang aja sih.
Ya memang tadi pagi Rena agak kelihatan takut ya.
Digangguin temen temen yang cowok-cowok tiga.
Udahlah, Rena anak pemberani.
Dia pasti bisa mengatasi itu.
Udah, kamu tenang aja.
Iya, pemberani sih pemberani, Bu.
Cuman maksudnya ya saya kepikiran aja, Bu.
Siapa tahu kalau ada kita kan tadi kan masih kita semangatin.
Ih, kamu harus berani ini.
Kalau nggak ada kita, dia di kelas sendirian, Bu.
Walaupun ada temen-temennya.
Tetep aja, Bu.
Pokoknya nanti kalau Rena diapa-apain sama temen-temennya itu.
Tenang, Mbak Mir.
Bu, kalau kayak gini mah udah ketahuan, Bu.
Pengen ikutan jemput ya ke sekolah ya?
Pengen ngeliat juga kan sekolahnya.
Iyalah, penasaran.
Sekarang kamu bisa duduk.
Nah, sekarang udah pada kenal satu sama lain kan?
Saya belum, Miss.
Ayo Aldi maju ke depan.
Aku ini pemberani loh.
Aku nggak takut sama apa pun.
Sama hewan, sama hantu.
Pokoknya yang serem-serem deh.
Makanya aku nggak dianterin sama papa mamaku ke sekolah.
Nggak kayak Reina yang dianterin sama papa.

Ya.
Aldi, aku nggak diantarin sama papa aku.
Itu om baik aku, bukan papa aku.
Buat kamu, Aldi.
Kata Miss gak boleh kayak gitu kan?
Anak-anak, sekarang kita mulai sesi bermain.
Siapa di sini yang suka bermain?
Saya akan mendampingi Ibu.
Saya memang sudah bertemu sama beberapa pengacara.
Tapi kenapa saya lihat bapak ini tuh sangat percaya diri sekali.

ibu ini gimana sih
Ibu yang nggak percaya diri atau saya yang terlalu percaya diri?
Gimana, Bu?
Masih mau saya dampingi atau tidak?
Kalau tidak, nggak apa-apa. Permisi.

pak tunggu pak
pak tunggu pak
Ya.
Saya mau didampingi oleh Bapak.
Pak.
Kalau begitu, deal.
Kalau kayak gini nggak fokus lagi kerjanya.
Kepikiran terus soal kado buat Rena.
Elsa udah ngerusak momen aku dengan Rena.
Permisi, Pak Nino. Iya. Saya mau menginfokan kalau kami sudah mendapat kabar kalau Bu.
Catherine sudah dipindahkan ke ruang rawat inap, Pak.
Makanya kami mau minta izin Pak Nino buat jenguk.
Ke sana. Apa boleh, Pak? Ya Allah, aku juga lupa. Aku belum sempat.
Jenguk Catherine lagi.
Tapi kamu ingetin ke yang lain.
Kalau jenguknya jangan barengan ya.
Karena sore ini saya juga mau ke sana tuh.
Terima kasih ya, Pak.
Kalau begitu saya permisi.
Apa aku bawa kadonya sekarang?
Ke sekolahnya Rena ya.
Habis itu baru ke Catherine.
Ada sesuatu yang buruk?
Lebih tepatnya mungkin.
Terharu campur bahagia.
Jadi kita rencana mau.
Saya ikut senang dengarnya.
Ya semoga dengan.
Bisa membuat kalian.
Lebih bahagia lagi.
Dan berkah hidupnya.
Sebentar lagi jadi ayah.